Apakah ada sikap Dinda yang kurang berkenan di hati Kakanda?
Kenapa Dinda berkata seperti itu?
Karena Dinda merasa.
Kakanda telah berubah belakangan ini.
Tolong Kakanda katakan.
Jika Dinda memang ada kesalahan.
Tolong katakan agar Dinda bisa perbaiki.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Jangan senang dulu, bocah kecil.
Aku masih belum terkalahkan.
Rasanya aku sangat senang sekali.
Semua berjalan sesuai rencana kita.
Mulai menunjukkan sikap cemburunya.
Meskipun tidak memperlihatkannya secara langsung.
Tapi aku bisa merasakan.
Dan sebentar lagi.
Kita akan menyingkirkan.
Subang Larang beserta anak-anaknya.
Dari istana Pajajaran ini.
Rai Prabu Siliwangi.
Tapi sampai kapan, Raka?
Aku sudah tidak sabar.
Menunggu saat-saat itu tiba.
Rai, sabarlah sejenak, Rai, tenang.
Buah yang kita petik sebelum matang tidak akan memberikan rasa manis sesuai apa yang kita inginkan, adikku.
Dan akhirnya buah itu akan menjadi busuk dan tidak akan kemakan sama sekali, Rai.
Aku tidak suka berbicara berbelit-belit.
Aku ingin Rakam segera menyusun rencana.
Agar Yunda Subanglarang beserta putra-putrinya tersingkir dari istana Pajajaran.
Rupanya kemampuan Paman Argadana semakin bertambah hebat.
Aku tidak boleh.
Dinda, apa yang ingin Dinda utarakan? Maaf, Kakanda. Apakah ada sikap Dinda yang kurang berkenan di hati Kakanda? Kenapa Dinda berkata seperti itu? Karena Dinda merasa Kakanda telah berubah belakangan ini. Tolong Kakanda katakan, jika Dinda memang ada.
Apa kesalahan? Kau sengaja bertanya seperti ini.